Presiden Joko Widodo memberikan tiga arahan terkait kembali meningkatnya kasus COVID-19 belakangan ini.
Arahan yang disampaikan secara daring ini di antaranya agar melengkapi vaksinasi COVID-19.
Disiplin menggunakan masker bagi yang sakit demam atau flu, serta rajin mencuci tangan.
Saat ini penyebaran COVID mulai agak meningkat, namun kita tidak perlu menyikapinya secara berlebihan.
Dan untuk itu, saya mengingatkan kembali pentingnya vaksinasi.
Baik vaksinasi pertama dan kedua maupun booster yang pertama dan kedua.
Jangan merasa aman kemudian tidak melengkapi vaksinasi yang sudah dianjurkan oleh pemerintah.
Dan saya minta bagi mereka yang merasa flu atau demam,
Agar menggunakan masker.
Demikian juga dengan yang memiliki komorbid, gunakanlah masker.
Dan jika bertemu dengan lansia, juga sebaiknya menggunakan masker.
Terakhir, jangan lupa untuk mencuci tangan setelah kita berkegiatan.